Kejadian apes menimpa dua orang pemuda yang sedang asik nongkrong di warung bubur ayam.
Di kawasan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan. Saat sedang bermain HP, tiba-tiba datang seseorang yang
Mengancam kedua pemuda itu dengan senjata tajam. HP dan tas milik korban pun langsung dirampas.
Menurut keterangan saksi, pelaku yang ternyata berjumlah 3 orang memarkir kendaraan mereka.
Di samping warung, lalu salah satu di antaranya masuk dan mengancam korban. Terus.
Pas yang beli keluar, turun 3 orang di sini. Di depan warung? Di samping warung ini. Tiga orang? Ya, 3 orang. Yang dua nunggu di sini, yang
Satu ke situ bawa golok. Korban pun telah melaporkan kejadian ini ke pihak berwajib.
Pelaku masih dikejar polisi.
Dua pelaku begal di Bekasi Utara, Jawa Barat terlibat aksi serang dengan warga. Aksi ini
Bermula saat para pelaku begal melakukan aksi dengan modus berpura-pura sebagai pemilik.
Kendaraan bermotor. Warga pun memergoki mereka. Namun saat dimintai surat-surat kendaraan, para
Pelaku begal ini tidak bisa berkelit dan langsung mengeluarkan senjata tajam untuk menyerang warga.
Karena kalah jumlah, para pelaku pun nyaris menjadi bulan-bulanan warga.
Begal dengan modus mengaku sebagai pemilik kendaraan terbilang baru, kini para pelaku.
Sudah diamankan di kantor polisi setempat. Belum ada keterangan dari polisi mengenai kejadian ini.
Hendak membuat laporan lalu lintas, telepon genggam petugas Dishub di Jalan Maulana Hasanuddin, Cipondok,
Kota Tangerang, Banten dijamret. Aksi yang dilancarkan pada Jumat lalu ini terbilang nekat.
Karena pelaku melakukannya seorang diri.
Menurut keterangan saksi pada Senin, korban sempat melakukan pengejaran tapi usahanya gagal.
Kasus penjambretan ini sudah dilaporkan dan tengah dalam penyelidikan Polsek Cipondoh.
Polres Metro Tangerang Kota. Tim Liputan CNN Indonesia.